CNN Indonesia bekerja sama dengan Dulux menggelar mini class dan juga talk show terkait dengan aplikasi desain berkelanjutan menuju bangunan ramah lingkungan.
Kegiatan ini diikuti oleh mahasiswa Universitas Indonesia serta mahasiswa universitas lainnya.
kegiatan ini dikutip oleh mahasiswa universitas indonesia serta mahasiswa universitas lainnya
Kegiatan tersebut. Jawabannya, Dulux itu berasal dari Head of Project PT ICI Paints Indonesia, Irdan Suherman menegaskan, kegiatan ini dilakukan untuk memberikan pemahaman kepada mahasiswa terkait penerapan desain berkelanjutan yang ramah lingkungan.
Jadi sebenarnya kita turut partisipasi karena pertama kita lihat audiensnya juga.
Jadi audiensnya adalah arsitek-arsitek muda yang sebentar lagi juga akan lulus.
Jadi dia akan masuk dunia profesional dan memang kita kalau di project itu touch-nya dunia arsitek juga.
Jadi saya rasa memang kita harus memberikan ilmu dari awal.
Jadi bekal untuk mereka nanti pada saat terjun ke dunia kerja ya.
Nah, seperti itu.
Dosen Arsitektur Universitas Indonesia, Enira Arfanda juga mengapresiasi kegiatan yang diusung oleh CNN Indonesia dan Dulux.
Ia menegaskan kegiatan ini akan sangat menarik minat mahasiswa dan akan mudah dipahami.
Sebenarnya bagus sih.
Acara seperti ini kan sifatnya lebih santai.
Kemudian bahasa-bahasa yang digunakan juga akrab.
Jadi mahasiswa meskipun topiknya agak berat ya, sustainabilitas, ramah lingkungan gitu.
Tapi disampaikan dengan cara yang akrab, yang keseharian.
Jadi mungkin bisa masuk nih ke dalam pikiran mahasiswa bahwa oh ternyata nggak serumit itu ya.
Ternyata itu merupakan sesuatu yang nantinya in the future akan menjadi sesuatu yang common gitu.
Jadi menurut saya positif sekali. Gitu.
Tak hanya kegiatan talk show, Dulux juga menyediakan arena mural untuk mahasiswa berkreasi.
Baik melalui tulisan maupun gambar menggunakan cat Dulux yang berwarna-warni.
Ya seru banget sih soalnya jadi kayak ada sesuatu yang kayak kita bisa interaktif, bisa main bareng di sini.
Terus mungkin kayak ada beberapa kayak yang udah naruh gambar, tapi kemudian kita kayak bisa melanjutkan gitu.
Jadi kayak interaktif secara nggak langsung gitu sama orang-orang yang ada di acara ini.
Seru banget, seru banget.
Karena kayak beneran dibebasin buat gambar apa aja dan cat-catnya juga warna-warni banget.
Jadi kita nggak cuma dapat materi dari webinarnya doang, tapi kita ikut ngerasain gitu gimana rasanya produk ini dipakai.
Kegiatan ini merupakan rangkaian acara CNN Nation Fest 2023 yang berlokasi di Balai Prawiropurnomo,
Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas.